Sekelompok pemancing dan nelayan di sekitar perairan Pulau Tunda, Kabupaten Serang, Banten,
Dibuat kaget saat kemunculan hiu paus atau yang dikenal juga dengan sebutan hiu tutul sepanjang 6 meter.
Peristiwa kemunculan hiu paus ini terjadi pada Senin 29 Mei lalu.
Kemunculan hiu paus ini merupakan momen langka dan sangat jarang dialami para nelayan maupun pemancing di Pulau Tunda.
Hiu paus muncul ke permukaan laut biasanya untuk mencari makanan yang dibutuhkannya.
Dan bagi para nelayan di perairan utara Banten, kemunculan hiu paus merupakan pertanda baik.
Sebab di kawasan munculnya hiu akan banyak pula muncul berbagai jenis ikan lainnya yang memang dicari oleh para nelayan.